Seperti dulu.
Lucky nggak mau berteman sama orang yang ngina pacar Lucky.
Lu udah ngehina nyokapnya pacar gue.
Opi itu cewek yang paling cantik.
Menurut gua enggak. Laura tuh paling cantik.
Nah, menurut Pak Jaja gimana?
Eh, kok lu minta pendapat babe gue?
Ya jelas Babe dukung gue.
eh ra luki
Ra. Lucky, papa kamu kenapa? Gua nggak tahu, Ra.
Tadi gue pulang sekolah tiba-tiba Babe kayak gini.
lagi nunggu angkot mau ke rumah sakit ra
Aduh, nggak usah nunggu angkot, mendingan naik mobil aku aja ya.
Udah sini sini.
Be, tahan ya, Be.
Sebentar lagi kita nyampe rumah sakit, Be. Ya.
Pak, cepetan dong, Pak.
Opi kangen sama tante.
Biasanya kalau pulang sekolah, Opi makan bareng sama tante.
Kadang juga tante yang jemput Opi ke sekolah.
Yang, aku sekarang lagi di rumah sakit. Babe kena serangan jantung.
Apa? Babe kena serangan jantung.
Yaudah, iya sayang. Yaudah aku ke sana sekarang ya.
Sembuhin Babe ya Allah.
Luki nggak mau Babe mati dulu.
Enak aja lo, orang gue dari tadi diam aja kok.
Lu pikir gua nggak denger lu gitu, hah?
Aduh, kalian bisa nggak sih berhenti berantem?
Kasian Pak Jaja. Itu rumah sakit.
be semuanya udah be
Pak Lurah.
Nggak ada apa-apa kok.
Babe tahu.
Lo musuhan.
Lagi.
Gak ada apa-apa, Be. Beneran, serius.
Udah, Babe bangun dong.
Lu kan tahu.
Allah sangat benci sama orang yang bermusuhan.
Dua-duanya bisa masuk neraka.
Mau mati masuk neraka.
Nggak apa-apa Jaja, aku sama Lucky nggak apa-apa kok. Ya.
aku sama ruki gak apa apa pak

Kalau Babe mati penasaran.
Deh.
Lu kenapa pade?
Udah dibilang kita nggak ada apa-apa kok, Be. Nggak apa-apa.
Babe tahu.
Lo ada masalah.
Si Glenn, Be, cari gara-gara duluan.
Lu tuh duluan yang mulai.
Aja lu orang lu jelas-jelas duluan.
Udah jangan bertengkar.
Nggak ada gunanya.
Baik seperti dulu.
Babe senang.
Enggak. Lucky nggak mau, Be.
Lucky nggak mau berteman sama orang yang ngina pacar Lucky.
Lu udah ngehina nyokapnya pacar gue.
Eh, Babe nanya gue.
Si Lucky bilang Opi itu cewek yang paling cantik.
Menurut gua enggak.
Laura tuh paling cantik.
Nah, menurut Pak Jaja gimana?
Eh, kok lu minta pendapat babe gue? Ya jelas babe dukung gue lah.
Kalau bilang Glenn Laura cantik benar. Nggak usah.
Tergantung manusianya masing-masing.
Memiliki pribadi masing-masing.
Kalau buat Babe.
Yang paling cantik adalah.
Udah, Babe jangan banyak ngomong, istirahat ya.
Be, bangun, Be.
Be, jangan tinggalin Lucky, Be.
Udah, sabar ya Lucky.
Glenn, lepasin Glenn.
Babe belum mati.
Kami tidak dapat menolongnya, Bu.
Ki, udah ya kamu gak usah sedih terus.
Kamu harus bisa nerima kenyataan.
Eh, ngomongnya gitu mulu lu.
Habis dari tadi dia sedih terus.
Oh, Omas, kamu harus pulang sekarang, Omas.
Soalnya Paul udah semakin parah.
Daddy, what happened?
Aduh, Bang, kok kayak gitu?
Nya, Cari kenapa sih?
Kok jadi tambahan?
Gimana Lucky bisa bayar uang sekolah kalau Pak Jajang nggak ada?
Kamu nggak sekolah lagi?
Terus kamu mau ngapain, Ki?
Aku mau nerusin usaha Babe, Pi.
Jadi tukang cukur.
Hidup juga perlu biaya kan.
Wi, ini ada uang buat kamu.
Buat biaya hidup kamu.
Supaya kamu bisa sekolah lagi.
Tapi aku nggak bisa nerima.
Lalu denger dulu dong penjelasan gue.
Lu jangan marah-marah dulu, denger dulu.
Aku nggak perlu penjelasan apa-apa, oke?
Lo kepikiran bokap lo yang lagi sakit ya?
Gue khawatir gitu soalnya.
Dari tambah sakit sampai-sampai.
Gue belum sempet jenguk bokap lo.